Berdasarkan pantauan dari beberapa toko sepeda di sepanjang Jalan Taman Asri, Jakarta,
Rata-rata mengalami kenaikan penjualan hingga 2 kali lipat setiap harinya.
Jika sebelum pandemi sehari satu toko sepeda bisa menjual 8 hingga 10 unit sepeda.
Saat pandemi sekarang, setiap toko bisa menjual hingga 20 unit sepeda setiap harinya.
Selama PSBB, toko di sepanjang Jalan Taman Sari berjualan melalui online.
Dan tidak menerima pembelian secara langsung.
Hal ini dilakukan demi mengurangi interaksi dengan konsumen.
Untuk penjualan selama pandemi COVID-19 ini memang jauh lebih meningkat dari bulan-bulan biasa.
Atau sebelum COVID-19 ini.
Mungkin kalau estimasi sekitar 2-3 kali lipat.
Model sepeda lipat masih menjadi primadona.
Selain mudah, sepeda lipat dapat dibawa dan tidak membutuhkan ruang besar untuk menaruhnya.
Ketika saat ini masyarakat dituntut untuk menjaga kesehatan dan imunitas tubuh,
Sejumlah orang memilih bersepeda.
Yang pertama ya olahraga ya.
Pasti buat olahraga, masa pandemi ini juga saya banyak waktu ya.
Karena banyak di rumah.
Untuk mengisi waktu lah yang positif.
Olahraga saat ini yang memungkinkan masa pandemi adalah sepeda ya, bersepeda.
Sedangkan di tempat-tempat lain kayak gym segala kan tutup.
Jadi yang memungkinkan inilah sepeda.
Tren bersepeda tidak hanya terjadi di Indonesia.
Menurut kantor berita Reuters, pandemi ini membuat kenaikan pembelian sepeda.
Di sejumlah negara di dunia.
Di antaranya Amerika Serikat, Kanada, dan Prancis.
Randy Putrama, Softan Herdiagama, Jakarta.